Kalau berhenti itu kabarin dulu dong.
Kenapa jadi kita yang Eh.
Aduh.
Banget.
Ndang.
Cabut, cabut, cabut, cabut, cabut, cabut, kamu. Emang enak. Jadi.
Liliput.
Cabut kabur. Kabur. Aduh, ini. Aduh, masa depan Ipin penyok.
Eh, mana kita tahu.
Kalau ada Iping di dalam sini.
Yang mengurung kita di sini.
Aduh, barangnya bagus nih, bro.
Pokoknya kali ini si pangeran harus kita balas.
Aku kesel bingit.
Pangeran harus kita masuk ke dalam teko lagi.
Kenapa pada main-main?
Aja.
Ucapan bosnya.

Dasar anak buah songong.
Aku hajar kalian.
Berantakan sekali kamar ini.
Pasti anak itu diam-diam masuk ke dalam kamar ini.
Om Jin ke mana aja sih?
Loh, katanya disuruh nolong Nenek Wongso.
Terus udah ketemu belum?
Mantap, Bos Jun.
Kalau berhenti itu kabarin dulu dong. Kirim SMS ke. Bos, SMS-nya pending. Situ yang nabrak, kenapa jadi kita yang Gombal gambal gembal. Apa lagi sih? No, ada target.
Kebetulan aku udah bikin suratnya. Om Jin tolong kasihin ya, biar cepet gitu. Siap.
Bosin. Marah-marah aja. Gombal gambal gembal.
Ini dia biang keladinya ini.
Iya.
Ah, Coprat caprut kabur.
Hah, emang enak jatuh.
Sombong sih baru punya begituan aja.
Jangan tiduran di sini.
Pesawat siap lepas landas.
Dah, Jin Pangeran.
Ikutan aja kan gara-gara Uping.
Enak aja Iping kali.
Nyalain uping aja nih.
Jadi biru tangan.
Ini apa jidat nih?
Masih untung kita nih nggak mati.
Dengar nggak kabarnya?
Anak manusia mati keselak cilok.
Dia kan mati gara-gara keselak cilok.
Ati tahu memar-memar.
Makanya kita masih untung.
Kalau keselak gerobak kilo.
Biar giring kandang.
Emangnya burung dara?
Makanya mandi biar nggak blorok.
Kalian gagal menangkap Pangeran Jin.
Pangeran jinnya bisa terbang.
Udah gitu dia pakai alat.
Nah, maka dari itu.
Atau sapu terbang buat kalian berdua.
Kita bisa terbang.
Kalau masalah naik-naikin.
Kita gak usah diajarin.
Waduh, katanya bisa terbang.
Naganya jadi minder tuh.
Kalian naik berdua.
Oh, kirain bertiga.
Ini nggak ikut gitu.
Nih, dimasukin sini.
Kami berangkat dulu ya.